Bu Mega konsolidasi dulu internal luar biasa, karena partai besar mesti konsolidasi.
Saya kan bukan partai, saya tidak ada partai. Jadi.
Saya sih Golkar, tapi tidak di pimpinan, tidak di pengurus.
Tapi pasti akan berlangsung begitu ya Bapak?
Pak JK, tapi nanti jikalau bertemu menu utama yang akan dibahas apa sih, Pak?
Apakah nanti Pak JK mewakili sebagai Golkar bertemu PDIP?
Atau Pak JK sebagai pengusung Pak Anies dengan pengusung Pak Ganjar.
Sebagai Jusuf Kalla. Sebagai Jusuf Kalla berarti sebagai pendukung Anies dan tidak mewakili partai politik, Pak JK?
Saya sudah bersama Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Republik Indonesia,
Pak JK, kita bicara soal hak angket.
Tadi saya bertanya soal ini hak angket menggebu-gebu, bersemangat.
Itu juga dianggap sebagai sebuah semangat yang baru.
Tapi kemudian juga melihat gelagatnya di sidang paripurna kemarin.
Bahkan ada anggapan ini sudah masuk angin.
Termasuk Pak, termasuk yang diharapkan para ketum-ketum partai ini bertemu.
Ada Bu Mega, lalu Pak SP, lalu kemudian Cak Imin.
Itu diharapkan bisa menjadi energi baru.
Apakah ini juga menjadi sebuah pertanda?
Tokoh-tokoh yang ingin mengembalikan demokrasi ke rel yang benar.
Sendiri sebenarnya tidak memiliki rel yang sama.
Sebenarnya semangat saya pahami, semangat bapak-bapak ketua-ketua itu tetap tinggi.
Cuma selalu ingin kalau yang ngomong biasanya anggota itu kan keras, tapi.
Begitu sampai ke tiap pimpinan, dia harus sesuai aturan.
Aturannya harus baik, buktinya apa.
Kan sekarang saya kira semua partai itu lagi sibuk mengumpulkan bukti.
Karena kalau maju nanti hak angket tanpa bukti yang baik.
Itu kan lebih anu lagi, lebih masalah, timbul masalah baru.
Nah, di tahap sekarang ini mereka kumpulkan bukti yang baik.
Sambil juga mempersiapkan waktu yang tepat untuk itu.
Tapi mereka lebih banyak konsolidasi.
Sama dengan Ibu Mega, lebih banyak konsolidasi.
Karena waktu Pak JK mengatakan saya akan bertemu Bu Mega.
Itu responsnya luar biasa.
Bahkan ada kalau kita membaca respons publik.
Yang mengatakan itu Masinton, Adian Napitupulu.
Saya memang oleh partai, tim nomor satu diminta.
Meskipun Pak JK bukan ketum Partai Golkar.
Tapi sesepuh Golkar, menjadi wakil presiden dua kali.
Apalagi Bu Mega dan Pak JK punya.
Gitu. Bu Mega bisa menerima Pak JK kapan pun.
Kalau Pak JK belum bisa ketemu atau belum teragendakan ketemu dengan Bu Mega.
Artinya memang sebenarnya pembicaraan tentang hak angket ini akan sia-sia.
Tidak, sebenarnya kami berkomunikasi.
Cuma tidak langsung karena saya tahu betul bahwa masing-masing konsolidasi dulu.
Sama dengan Nasdem, sama dengan PKS.
Kalau Anda berteriak di pinggir jalan apa pun silakan.
Tapi kalau bicara di DPR, kan harus ada bukti yang relevan untuk itu.
Jadi karena itu teman-teman itu mengumpulkan apa itu hal-hal yang penting seperti itu.
Tapi prinsip mereka, sekali lagi.
Itu bukan soal menang kalah.
Karena proses pemilu jangan terulang seperti ini.
Dengan desakan memakai aparat.
Kepala desa dipaksa untuk bagaimana mengkoordinasi masyarakat.
Negeri ini jadi apa nanti di belakang hari.
Itulah yang dipikirkan oleh kita-kita bersama-sama.
Itu yang kita kalau kumpul bicara itu.
Samping bicara di hal di belakang juga bicara ke depannya.
Bagaimana kalau ada anggapan bahwa misalnya penggunaan aparat pemerintah daerah,
Lalu kemudian pejabat-pejabat gubernur.
Itu nggak cuman menguntungkan paslon tertentu.
Tetapi paslon 01 juga ada penggunaan seperti itu.
Atau bansos misalnya Pak JK.
Banyak juga yang mendapat bansos tidak memilih 02.
Atau mereka yang tidak mendapatkan bansos.
Kan artinya kecurigaan selama ini yang ditimpakan pada 02.
Itu sebenarnya juga masih bisa dibantah.
Itulah gunanya hak angket.
Mari duduk di meja, bawa bukti.
Termasuk bukti kalau 01, 03 bikin itu.
Mari duduk, kenapa takut? Kenapa khawatir?
Kalau itu yang memang ada masing-masing dapat juga, bawa buktinya.
Nomor satu, yang nomor satu bawa bukti, nomor dua bawa bukti, nomor tiga bawa bukti.
Klarifikasi di meja, tidak di jalanan.
Hak angket baik untuk semua pihak.
Baik untuk rakyat, baik untuk kita semua.
Jangan khawatir kalau memang ada bukti yang lain.
Paling tidak kan itu bisa tercermin di paripurna kemarin, Pak.
Misalnya Nasdem juga menyuarakan sesuatu, P3.
Paling tidak kita punya 5 fraksi di paripurna kemarin yang menunjukkan suara atau semangat yang sama.
Ada P3 yang juga tidak bersuara.
Suatu rapat di samping ditentukan yang hadir, sangat juga ditentukan oleh yang pimpin rapat.
Yang pimpin adalah dari Gerindra. Iya.
Kan kita lihat bagaimana banyak instruksi tapi tidak ditanggapi.
Jadi bagaimana rapat mau bersemangat?
Jadi ketika publik melihat rapat paripurna itu seperti sudah kemasukan angin.
Layu sebelum berkembang untuk menggulirkan hak angket itu juga karena pimpinannya.
Kalau Anda pimpin rapat, kalau Anda diam, tidak tanggapi.
Bagaimana rapat bisa berjalan, Anda harapkan bersemangat?
Termasuk Ketua DPR mengikuti Women Leaders Forum di Paris.
Dan itu juga kemudian, wah ini PDIP tidak serius.
Tapi memang ada Aria Bima yang mengatakan DPR jangan sampai tidak punya taring.
Jadi ada imbangan suara lah antara ketidakhadiran ketua DPR.
Tapi ada anggota pribadi yang menyuarakan angket. Iya.
Pak JK kok kayaknya masih yakin angket ini nggak kemasukan angin, Pak?
Oh iya, karena itu saya dengar dari mereka sendiri.
Masuk angin artinya yang rencana pengusulnya tidak jalan.
Enggak, kalau itu dari apa yang saya dengar.
Saya tadi tidak ikut-ikut dalam hal artinya ikut rapat, tidak sama sekali.
Nuansa itu lebih keras daripada Anda duga.
Ya, artinya semangatnya ya, bukan artinya ingin macam-macam, semangatnya.
Sekali lagi, saya pribadi ingin menghindari bangsa ini berjalan.
Saya ini sekarang masuk ke sosial bisnis macam-macam.
Jadi kalau juga makin lama ini persoalan tidak terselesaikan secara konstitusional, ini makin sulit nanti negeri ini.
Kalau ini tidak diselesaikan dengan konstitusional di DPR, justru akan menimbulkan keributan di luar parlemen.
Iya, karena biasa kita mengalami biasa tahun 98.
Tapi semua akan menyebabkan masalah sosial ekonomi.
Apa kita mau kembalikan biasa masih bukan masalah sosial ekonomi di masyarakat?
Pak JK, waktu Pak JK menjadi wakil presiden Pak SBY, Kompas itu membuat
Ensiklopedia tentang sejarah angket dari mulai Bung Karno sampai Pak Jokowi.
Kalau dilihat sebenarnya angket itu dilakukan oleh anggota DPR periode 2004 sampai 2009 di zaman Pak SBY, Pak JK situ.
Tapi memang tidak ada yang benar-benar bergulir.
Satu-satunya hak angket yang paling dramatis dan menyita perhatian seantero Republik itu adalah hak angket Century.
2009 waktu itu. Beberapa bulan setelah dilantik presiden dan parlemen.
Beda, Pak. Waktu Century itu belum apa-apa semangatnya anggota DPR itu untuk tanda tangan, di paripurna lengkap.
Jauh 180 derajat dengan yang sekarang.
Itulah mengapa saya termasuk skeptis bahwa angket kecurangan pemilu ini layu sebelum berkembang.
Beda banget, Pak, dengan angket waktu Century.
Dua hak angket saya ikuti. Angket tahun 2000 dengan Gus Dur.
Saya juga ikut diminta bisa jadi saksi termasuk Century.
Saya juga diperiksa oleh DPR tentang Century, tapi jadi dua hal saya alami. Memang.
Persis, beda banget kan Pak? Itu menginisiasinya itu waktu Bulog Gate dan pemberian Sultan.
Bolkiah, dengan Century. Kita lihat draft awal pengumpulan tanda tangan, mengumpulkan suara-suara para politisi itu jauh Pak dengan sekarang 2024 ini.
Ya, semangatnya ya betul. Bahwa tapi saya kira seperti saya katakan tadi, ini memang di awal ada dua masalah. Jauh. Masalah perlunya.
Tapi semangat untuk itu saya kira tetap tinggi di antara mereka itu.
Demi agar saya bilang, janganlah ramainya di jalan, lebih ramainya di DPR. Lebih ramai di DPR daripada ramai di jalan.
Ya, dan ini tidak ada akhirnya nantinya.
Ini jadi perbandingan, Pak, perbandingan untuk bagaimana menginisiasi.
Kita lihat kalau awalnya aja udah begini, ini rata-rata pasti kandas di tengah jalan.
Bagaimana dengan anggapan Pak JK bahwa hak angket ini justru hanya digunakan oleh ketum-ketum partai politik untuk bargain aja?
Jadi galak di awalnya, tapi nanti solusinya masuk kabinet.
Itu ada juga, memang begini, dalam politik Indonesia ya semua orang tentu ingin mempunyai kewenangan.
Kewenangan artinya masuk dalam pemerintahan, ya kan? Kalau jadi oposisi itu kecelakaan.
Ya, itu akan terjadi. Ya, kita lihatlah nanti persoalannya. Ini masalah tinggal melihat perkembangan 10 hari ke depan.
Ini adalah politik. Jangan lupa Pak Prabowo juga begitu kan, keras.
Tapi setelah diajak masuk kabinet atas nama rekonsiliasi kan juga berjalan. Berjalan.
Berarti attitude atau perilaku berpolitik seperti ini bisa kita lihat ke depannya sebagai ganti keributan angket.
Bisa saja. Kalau ada biasa yang menawarkan itu bukan yang mengatakan tolong saya masuk, tidak.
Biasanya pihak yang menang itu masuk dong, nah, supaya aman. Bagus untuk negeri ini sebenarnya juga bagian daripada suatu.
Tapi kemudian pertanyaannya, and then buat apa kita pemilu yang begini banyak ongkosnya kalau begitu jadinya?
Ya kan? Yang seperti dikatakan orang, ya apa, coblos satu dapat dua.
Ya, nggak bagus dong Pak, karena awalnya kan angket ini untuk kita semua memperbaiki sistem demokrasi.
Tapi kalau kemudian solusinya hanya masuk ke pemerintahan.
Maka kita sudah mencederai harapan publik yang ingin mengetahui.
Ya, ini saya katakan bahwa dalam politik Indonesia sering terjadi seperti itu.